Pemerintah Singapura membenarkan menolak Abdul Somad masuk ke Singapura.
Hal ini disampaikan Kementerian Singapura melalui laman situs resmi mha.gov.sg.
Terdapat tiga poin alasan pemerintah Singapura menolak Abdul Somad.
Salah satunya karena UAS dianggap telah menyebarkan ajaran ekstremis dan segregasi.
Yang tidak dapat diterima masyarakat multiras dan multiagama di Singapura.
Menurut pemerintah Singapura, kedatangan Ustadz Abdul Somad ke Singapura.
Tidak hanya untuk liburan, melainkan juga untuk urusan lainnya.
Hal senada juga disampaikan Kabag Humas Kementerian Hukum dan Hak Asasi Manusia.
Tubagus Erif Faturahman pada Rabu pagi.
Dirinya menegaskan penolakan Abdul Somad merupakan hak dan otoritas dari pemerintah Singapura.
Di mana Tubagus Erif menambahkan, setiap negara memiliki kewenangan menerima.
Menolak kedatangan seseorang ke negara mereka.
Untuk mencari informasi dia berhak, tetapi negara yang dituntut untuk mendapatkan, untuk memberikan jawaban itu juga berhak untuk tidak memberikan jawaban.
Jadi orang itu tidak memiliki legal standing gitu ya, tidak memiliki kekuatan hukum.
Untuk menuntut negara, umpama dalam kasus ini Singapura.